Papa gak sayang sama aku.
Pak Akun, aku ini lagi hamil, Pak.
Papa tega sama cucu papa yang ada dalam kandungan aku.
Pak, Mama itu udah berkorban habis-habisan buat aku.
Udah ngebelain aku.
Sedangkan papa sekarang apa?
Mau aku di penjara.
Papa jahat sama aku.
Siapa? Hmm? Oh, dari perempuan itu.
Nggak usah mikir yang aneh-aneh ya.
Gak usah mikir yang aneh-aneh. Ini cuma dikasih.
Kenapa? Karena aku nggak perhatian sama kamu.
Akhirnya kamu cari perhatian lain.
Kamu minta orang untuk bikinin kamu kue.
Saya cuma dikasih, saya juga nggak.
Din, jalannya pelan-pelan nanti jatuh.
Pergi ke Bali ketemu bule.
Makan betutu di atas cobek.
Eh, Pak Bos yang dapat kue, Bu Andin yang ngambek.
Kalau yang begini mah huru hara ya, Uya demen banget.
Pak Surya, kopinya cukup gulanya?
Memang kita harus ngurang ngurangin gula kan di umur kita ini.
Silahkan kuenya itu bikin sendiri.
Sa, ini papa kamu datang.
Kok Papa ada di sini?
Papa perlu bicara sama kamu, Sa.
Bu Chandra, saya perlu bicara berdua dengan Elsa.
Biar kami ke taman sebentar dekat sini.
Gak apa-apa ya.
Oh, nggak apa-apa, silahkan Pak.
Terima kasih, Bu.
Papa mau bicara apa ya?
Perasaan gue kok gak tenang.
Pak ngaku apa lagi sih, Pak?
Kan aku udah bilang bukan aku.
Tolong mengakulah.
Kamu yang membunuh Roy.
Kasian mama mendekam di penjara gara-gara perbuatan kamu.
Tolong serahkan diri kamu.
Ya, kasihan papa, kasihan mama.
Papa kenapa sih, Pa?
Papa tuh kenapa sih, Pak?
Selalu ngedesak aku.
Selalu bilang kalau aku pelakunya.
Papa dipengaruhin kan sama Al sama Mbak Andin.
Udah deh, Pak, udah, Pak.
Aku udah gak ada waktu.
udah gak ada waktu
Omong apa-apa yang ngelantur kayak begini.
Bukan aku, Pak.
Pak, masalah aku itu udah banyak ya, Pak.
Aku butuh dihibur.
Bukan disudutin kayak begini, Pak.
Elsa, tunggu dulu.
Papa belum selesai bicara.
kamu jangan pergi begitu saja
Bukan aku pelakunya, Pa.
Harus berapa kali aku bilang sama papa?
Bukan aku pelakunya.
Mau sampai kapan kamu begini terus, Elsa?
Mau sampai kapan kamu menyembunyikan kenyataan?
Kenyataan apa, Pak? Kenyataan apa?
Papa udah tahu, Elsa.
Papa udah tahu kalau kamu pelakunya.
Papa tahu itu bukan dari.
apa tahu bisa kira virginie
Tapi dari mama.

Belum selesai bicara.
kamu jangan pergi begitu aja
Bukan aku pelakunya, Pak.
Harus berapa kali aku bilang sama papa?
Bukan aku pelakunya.
Mau sampai kapan kamu begini terus, Elsa?
Mau sampai kapan kamu menyembunyikan kenyataan?
Kenyataan apa, Pak? Kenyataan apa?
Papa udah tahu, Elsa.
Papa udah tahu kalau kamu pelakunya.
Tahu itu bukan dari Al, bukan dari Andin.
Tapi dari mama.
Mama yang cerita ke papa.
Kamu sudah mengorbankan Andin.
Masa sekarang kamu mau mengorbankan mama juga?
Papa jahat sama aku, Pa.
Elsa, kamu. Pak Akun, aku ini lagi hamil, Pak. Papa tega. Papa tega sama cucu Papa yang ada dalam.
Kandungan aku, iya. Pak, Mama itu udah berkorban habis-habisan buat aku. Udah.
Ngebelain aku. Sedangkan Papa sekarang apa? Elsa. Elsa. Papa mau aku di penjara. Elsa. Papa jahat sama aku. Elsa, Elsa, tenang. Tenang.
Aku nggak mau di penjara, Pak. Papa itu sayang sama kamu, tahu nggak?
I love you so much. Kamu gak tahu betapa sakitnya Papa.
Elsa, semakin cepat kamu mengaku.
Semakin cepat kamu akan terbebas dari perasaan ini, nak. Kamu akan hidup lebih
Percaya Papa. Percaya Papa. Aku gak mau Papa di penjara, aku gak mau.
Papa tega sama aku, Pa.
Papa lebih nggak tega begini, Nak. Melihat kamu seperti ini. Kamu hidup dengan
Ketakutan, dengan gak tenang. Kamu pikir Papa gak sakit?
Papa tahu kamu pasti ketakutan, nak.
Papa tahu kamu gak tenang. Setiap hari berpikir apakah orang akan.
Tahu atau tidak tentang perbuatan aku? Apakah Nino akan tahu apa enggak?
Hidup kamu gak akan.
Papa membayangkannya aja nih.
Untuk jadi kamu, Papa sakit.